Mana mungkin Putri hamil.
Paling Putri cuma masuk angin doang.
Sebentar ya, Bu.
Semoga Putri gak hamil.
Ih, gak yes bingit kalau dia bener-beneran hamil.
Yang ada nanti gue bakal kerepotan deh ngurusin bayi.
Mana berisik lagi.
Semoga aja Putri gak hamil.
Putri gak hamil.
Ibu, selamat ya.
Sebentar lagi ibu bakalan punya cucu.
Ibu, selamat ya.
Sebentar lagi ibu bakalan punya cucu.
Pergi, pergi nggak? Hmm? Putri gak mau, Abi. Putri gak mau.
Dari dia. Gue mau sama lo jangan lari lagi, Put. Saya mohon.
Jangan. Gue gak mau punya anak dari orang jahat.

Coba aja kalau beneran Putri bener-bener nggak mau kalau misalkan Putri punya anak dari orang kayak Raja.
Jangan sampai, jangan sampai.
Ya Allah, Putri pengen balik lagi jadi anak kecil.
Putri pengen memutar ulang lagi jalan hidup aku.
Aku gak mau hidup kayak gini.
Gak tahu deh.
Clara mau nikah sama Raja.
Boleh. Boleh kok.
Tapi nunggu semuanya siap ya.
Iya benar, Clara. Raja benar.
Yang namanya pernikahan itu nggak bisa terburu-buru.
Gimana kalau akhir tahun?
Pokoknya aku mau nikah sama kamu minggu ini. Kalau nggak kita putus.
kepala kota yang menangis
kepala kota yang menangis
kepala kota yang menangis
kepala kota yang menangis
Raja, tante minta maaf ya, Nak, ya.
Clara memang sifatnya terlalu egois itu karena dari kecil kita terlalu memanjakan dia.
Andai saja Claudia masih ada ya, Mas.
Maaf, siapa tante?
Sebenarnya Clara mempunyai seorang adik.
Tapi dia hilang diculik waktu dia masih kecil.
Jadi gimana, Put?
Udah enakan?
Alhamdulillah udah baikan.
Papa gak suka kalau kamu berhubungan.
Perempuan kotor kayak dia.
Papa nggak suka kalau kamu sampai sekarang.
Masih dekat-dekat perempuan kayak dia.
Pulang kamu sekarang.
Aku gak akan ninggalin Putri sendirian.
Kamu merusak semua masa depan Dewa.
Kalau sampai sekarang.
Dia masih berhubungan sama perempuan kayak kamu gini.
Udah mantan perempuan anak PSK.
Sok suci lagi kamu.
Kamu tuh udah gak suci sekarang.
Kalau kamu yang terbaik buat Dewa.
Saya juga tahu diri kali, Om, saya.
Mendingan sekarang kamu pulang.